Somad, Iya. Saya mau ngesol sepatu.
Sialan si Somad.
Tolong yang rapi Mas Somad ya.
Hei, ngerti kagak lu? Ini tuh masih lapak gue.
Lu mau nyari gara-gara sama gue ya?
Hah? Saya ini orangnya nggak suka ribut-ribut, Drun.
Emangnya ada apa sih?
Pakai belaga bego lagi lu.
Sepatu, Pak. Mari. Oh, maaf, saya mau ke Bang Somad, ya.
Somad, Iya. Saya mau ngesol sepatu.
Tolong yang rapi, Om Somad.
Oh iya, iya. Hei, ngerti.

Ayo.
kau mau jalan
Buaya. Mulut buaya.
Keren.
Gue tahu Bang Somad namanya.
Kurang ajar si Somad.
Dia jadi laris begitu ya?
Padahal lapak gue lebih rame kayaknya.
Ada apanya si Somad ya?
Kamu kan belum bayar uang ujian.
Tolong beritahu orang tua kamu agar melunasinya besok ya.
Bu. Iya. Hei, cepetan lu benerin sepatu gue.
Cepat, nggak pakai lama.
Maaf Bang, kalau sepatunya dilepas dulu gimana Bang?
Emangnya nggak bisa lu jadi sini? Hah?
Nggak bisa, Bang, nanti ketusuk, Bang.
Nih, kerjanya yang benar.
Itu sepatu kesayangan gue tau.
Ya, gue beri.
Kerjanya yang benar ya.
gue kerjain bang
Kalau lu mau sholat.
Sholat aja deh.
Biar tuh sepatu gue yang
ehh kejain ya
ceritanya udah ada bang

Tahu berhadapan dengan siapa dia.
aku tak bisa teman
Lo. Sakit semua.
Teman-teman Ayu ngeledekin Ayu terus.
Udah gak apa-apa, Nak.
Pak Dali, masuk dulu, Pak, mari.
Gua datang ke sini mau nagih uang kontrakan.
Sudah satu minggu terlambat.
Maaf, Pak. Suami saya belum pulang.
Kalau soal uang kontrakan,
Kami janji akan segera melunasi, Pak.
Gua nggak percaya omong lu berdua.
Gua kasih tempo ya satu hari.
Kalau lu nggak pada bayar.
kamu langsung alat kaget disini
Mama.
Masya Allah, Pak.
Ini kenapa?
Pak.
Bapak diajar sama preman.
Semua uang diambil.
Bapak sudah nggak boleh mangkal di halte tempat biasa.

Tadi Pak Dali juga datang, Pak.
ya allah pak

Uang kontrakan.
Katanya kalau kita tidak bayar cepat-cepat.

Pak.
Bapak tahu, Bu, cobaan ini sangat berat buat keluarga kita.

Kabulkanlah.
bapakkanlah permintaan tuhan
bapakkanlah permintaan tuhan
bapakkanlah permintaan tuhan

Tinggal cincin kawin itu satu-satunya kenangan kita.

Saya rela, Pak. Tante Yuli udah nggak mau kasih pinjaman lagi kalau nggak ada jaminan, Pak.
Padahal Ayu kan besok harus bayar uang sekolah. Kalau besok nggak dibayar, dia nggak bisa ikut ujian, Pak.
Sudah ya, Pak. Saya berangkat sekarang, takut kemalaman. Nanti Tante Yuli keburu tidur, Pak.
Akhir-akhir ini sepertinya batuk ibu makin parah. Gimana kalau periksa ke dokter?
Paling juga cuma batuk biasa. Udah ya, Pak.